Ya, dan kini kita beralih ke kasus perampokan di kawasan Pondok Indah.
Di mana Polda Metro Jaya terus memburu para pelaku aksi perampokan di Pondok Indah.
Dan Rabu sore, dua pelaku berhasil dibekuk saat bersembunyi di sebuah kontrakan.
Di kawasan Jombang, Cilegon, Banten.
Dan salah satu pelaku bertugas sebagai sopir saat beraksi.
Sedangkan satu pelaku lainnya bertugas membantu ketiga pelaku perampokan.
Melarikan diri keluar dari wilayah Jakarta.
Setelah diikuti dan diburu,
Dua anggota kelompok perampok di Pondok Indah disergap di sebuah rumah kontrakan.
Di kawasan Jombang, Cilegon, Banten.
Saat ditangkap oleh tim dari Subdit Jatanras Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kedua pelaku berinisial H dan HN tengah berada di dalam kamar.
Keduanya tidak melakukan perlawanan.
Petugas bersenjata lengkap langsung menggeledah seisi kamar.
Tidak ditemukan barang bukti ataupun senjata api di rumah kontrakan ini.
Pelaku berinisial H merupakan sopir yang direkrut.
AJS dan.
Bertugas mengantar saat aksi perampokan berlangsung.
Sementara peran pelaku HN adalah membantu ketiga perampok melarikan diri keluar dari wilayah Jakarta.
Baik, jadi dalam beberapa hari sejak hari Sabtu malam.
Kemudian Minggu dan Senin.
Tim kami dari Kanit 1, Kanit 3, dan Kanit 5 ini masih terus mengembangkan para pelaku.
Yang diduga melakukan perampokan dan penyanderaan di Pondok Bunga.
Rekan-rekannya dari mulai.
Dia kalau nggak salah habis Isya. Habis Isya kemarin. Malam. Malam. Malam. Ya. Jadi pun saya pun tahu bahwa dia ngobrol di.
Petugas kepolisian Metro Jaya masih memburu dua nama lain yang ikut terlibat dalam aksi.
Perampokan Sabtu lalu. Motif aksi kelompok tersebut sejauh ini adalah murni perampokan.
Adi Mazda, Serang.